Panitia seleksi calon pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi periode 2019.
Menyambangi Badan Narkotika Nasional Senin siang.
Dalam kunjungannya, tim Pansel Capim KPK melakukan kerjasama dengan BNN.
Untuk menelusuri rekam jejak calon pimpinan KPK.
Ketua Pansel Capim KPK Yenti Ganarsih menyebut.
Kedatangan ini guna melakukan kerjasama untuk menelusuri rekam jejak.
Seluruh pendaftar calon pimpinan KPK.
Hal ini dilakukan untuk memastikan seluruh pendaftar calon pimpinan KPK.
Tak terlibat peredaran dan penggunaan narkoba, termasuk tindak pidana pencucian uang.
Hingga pukul 11 siang tercatat sudah 84 pendaftar capim KPK.
Yang didominasi dosen dan pengacara.
Namun sampai saat ini belum ada purnawirawan dan TNI aktif.
yang mendaftar jadi capim kpk periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua
Sementara dari lembaga Polri tercatat sudah dua nama yang mendaftar.
Namun dua nama tersebut bukan termasuk 9 nama yang beredar di media massa.
Green ya.
Untuk tes urin kita bersama-sama dengan Dinas Kesehatan untuk melakukan pengetesan.
Lalu juga kami juga bekerja atas permintaan dari Pansel Capim KPK.
Data-data yang perlu kita tracing untuk rekam jejak calon-calon.
Adalah melakukan tracking berkaitan dengan adanya atau jangan sampai komisioner yang terpilih itu.
Terlibat dengan sindikasi narkotika, pengguna narkotika.
Dan beberapa hal yang akan mempengaruhi lah.
Kalau yang bersangkutan itu pernah bersentuhan atau berkaitan dengan kejahatan narkotika.
Termasuk dengan berkaitan dengan jaringan narkotika dan penggunaan uang narkotika, yaitu.